Kita beralih ke berita lainnya.
Sebagai wujud rasa syukur atas panen yang melimpah,
Puluhan ibu-ibu dan muda-mudi.
Memeriahkan Festival Rampak Lesung di Tulungagung.
Di tangan para ibu-ibu ini.
Alu dan lesung dimainkan menjadi alat musik yang berirama menarik.
Tak ayal, irama ini menjadi hiburan tersendiri bagi para pengunjung.
Beginilah penampilan puluhan ibu tani di Desa Picisan.
Kecamatan Sendang Tulung Agung saat memainkan lesung.
Mereka asik memukulkan alu dan lesung di atas panggung.
Hingga menimbulkan bunyi bunyian yang menarik.
Bunyi-bunyian inilah yang dikenal dengan istilah rampak lesung.
Pukulan lesung makin bermakna saat diwujudkan.
Dalam alunan sebuah lagu tradisional.
Seperti gundul-gundul pacul, lumbung pari atau caping gunung.
Penampilan para ibu semakin meriah.
Saat diiringi tarian oleh belasan muda-mudi desa.
Tak ayal, suara yang ditimbulkan.
Ditambah penampilan yang atraktif menghibur para penonton.
Menariknya karena yang pertama ini dimainkan oleh perempuan.
Hampir semua pasukannya adalah perempuan.
Terus kemudian juga apa itu namanya?
Yang dimainkan ini mengingatkan kita pada masa lampau.
Dahulu rampak lesung sering dimainkan saat bulan purnama tiba.
Rampak lesung dimainkan sebagai wujud syukur petani.
Atas hasil panen padi yang melimpah.
Kini rampak lesung hanya dimainkan jika ada upacara-upacara tertentu.
Seperti bersih bersih desa, pesta panen raya, atau hajatan desa.
Rampak lesung juga tidak bisa dimainkan sendirian.
Biasanya ada belasan hingga puluhan orang yang memainkannya.
Sisanya menyanyi dan menari.
Itu datang beramai-ramai membantu orang yang punya hajat tersebut. Hajatnya juga antara lain adalah untuk acara pernikahan, juga untuk acara khitanan. Agar tidak tenggelam dengan pengaruh budaya modern,
Festival musik Rampak Lesung rencananya akan digelar.
rupiahnya akan berjalan rutin tiap tahun
Untuk mengangkat kembali kesenian dan budaya masyarakat.
Sekaligus bisa menjadi salah satu tujuan wisata.
Yang dimiliki warga desa Picisan.